Kamu kenapa, Pur? Nyari tiket pulang. Dapet. Kalau dapet gue gak bakalan repot begini. Tadi bukannya kamu habis
Nah itu ada. Tapi mahal. Kamu mah pur, pur. Mau.
Buat kamu mah sama aja. Ya beda lah, sama aja gimana? Sama, Pur. Sama-sama nggak mampu beli. Pengajian.
Makasih ya, Yan, Surti. Iya, Mak. Mak, tadi kan juga ikut bantuin.
Iya, Mak tahu.
Yaudah ya, mak jalan dulu ya.
Kamu ngapain sih, Bob?
Lap sepatu, Pak.
Kenapa kagak di dalam aja sih?
Tadi ngelap di dalam disuruh ngelap di luar.
Katanya takut lantainya kotor.
Katanya suruh ngelap di dalam.
Ntar lantainya kotor.
Tor.
Lu ngapain sih dari tadi mundar mandir aja?
Masuk kamar, Be.
Ngapain lu ke kamar?
Jam segini lo masuk ke kamar.
Bukannya dagang lu, sono.
Ada-ada aja lu ah, kelakuan lu.
Apa mau ke mana?
Bapak lu ke mana, Bob?
Gua nyari sendal gua, lu lihat kagak?
Lihat, tadi sih pergi.
Tapi nggak bilang mau ke mana.
Gua nyari sendal bukan bapak lu.
Ada tuh di dalam, Kong.
Ngomong dari tadi.
Kong.
Mau ke mana?
Tadi emak bilang katanya emak mau ngecat rumah.
Enggak, katanya pagar doang kalau nggak salah.
Ntar abang beli catnya.
Paling sekali cukup.
Surti sama Mbak Yanti pamit pulang ya.
Emangnya udah selesai?
Belum, masih ada satu lagi.
Tinggal masuk-masukin ke toples.
Mau ke mana lu, Jak?
Mau nganterin kue disuruh mama.
Ya udah, gua nebeng sampai rumah Haji Murad ya.
Lah, rumahnya Haji Murud kan tinggal jalan doang noh.
Wah, kalau ada tebengan ngapain gue jalan kaki?
Ngapain lo beli cat, Jak?
Emak mau ngecat pagar katanya.
Hah? Cat pagar kapan?
Iya. Gue bantuin ya.
Bantuin ngecat pagar. Boleh ya?
Serah Babe dah.
Ya, gitu dong.
Yang, mau dibeliin catnya.
Kayaknya mah gak bakal suka deh bang warna merah batu bata.
Warna putih aja, Bang.
Biasa, biar kelihatan bersih.
Kenapa lo gak bilang dari tadi?
Gak bisa dituker yang.
Barang yang udah diambil nggak bisa ditukar.
beli maksud abang
Beli, maksud abang udah dibeli nggak bisa ditukar.
Udah dah, ntar abang beli lagi.
Ya udah bang, sekalian nih.
Anterin ke rumahnya Bu Rohani di Rawa Bebek 9 ya, Bang.
Ngapa nggak dari tadi sih sekalian?
Yang ini baru kelar, Bang.
Im, handphone lu baru?
Baru dari Hong Kong.
Kalau kagak kenapa lu liatin terus?
Gue lagi nunggu kabar dari si Ojak.
Oh, mau ngebantuin ngecat tadi.
Ulu-ulu babe daripada ditungguin mending ditelepon atuh.
Di, gua bukan kagak mau telepon si Ojak.
HP gua kagak ada pulsanya.
Gue pinjem dah punya lu.
Lele maaf be.
Saya juga sama, apa aja nggak ada pulsa.
Perasaan.
Gua juga yang ketempuan.
Gitu dong, Rod.
Dari tadi kayak gitu.
Kamu kenapa, Pur?
Nyari tiket pulang.
Kalau dapet gue gak bakalan repot begini.
Tadi bukannya kamu habis dari terminal.
Kamu mah pur, pur.
Mau murah atau mahal, buat kamu mah sama aja.
Ya beda lah, sama aja gimana?
Sama, Pur. Sama-sama nggak mampu beli.